Kamila itu ngomongin apa sih? Kok lama banget di dalam? Jangan-jangan Kamila itu lagi sok baik lagi sama
Minta supaya Edo nikahin Kamila. Soalnya dia kan malu karena Fadil itu masuk penjara. Aduh, gimana dong, Tante? Indi, kamu itu ngomong apa sih?
Ya nggak mungkin lah.
Ya siapa tahu aja.
Kamila itu kan wanita penggoda.
Dia pasti sok baik di depan Edo.
Dan pasti Edo juga bisa luluh.
Gara gara muka yang sok memelas itu.
Semua laki-laki juga akan luluh.
Gara-gara tampangnya Kamila.
Kalau tante bilang nggak mungkin terjadi,
Ya nggak terjadi.
Dengar ya, Kamila.
Kamu jangan pernah berpikir.
Saya merubah keputusan saya pada Fadil.
Fadil harus dipenjara.
Kalau dia akan dihukum seberat-beratnya.
Dengar ya, Kamila.
Aku tahu kamu lagi bingung.
Gara-gara Fadil di penjara.
Dan pernikahan kalian.
Akan segera dilangsungkan.
Tapi bukan dengan hal itu.
Aku akan ngebiarin kamu.
Supaya ngerebut Edo.
Kalau sampai itu terjadi.
Aku akan menjadi
Aku akan bebasin Fadil.
Kamu harus tanda tangan surat kuasa.
Agar aku bisa tes DNA ulang.
Menggunakan data janin itu.
Aku mau nerima keadaan kamu yang ini.
Dan setelah anak itu lahir,
Kita serahin ke Fadil.
Biar gimana pun juga.
Anak itu adalah anaknya Fadil.
Dan anak itu merupakan cucu dari keluarganya Fadil.
Ya, biarkan dia tinggal sama keluarganya Fadil.
Yang aku mau.
Aku cuma pengen hidup berdua sama kamu.
Kenapa kamu gak pernah berhenti menyakiti aku, Do?
Kenapa di saat kondisi
sebelum kamu berubah
Kamu masih juga membuat aku dalam posisi yang sulit.
Pengakuan kamu terhadap Kava.
Memang sangat aku harapkan, Do.
Tapi itu dulu.
Sekarang semuanya sudah terlambat.
Kenapa kamu gak mengerti juga, Do?
Kamu minta Kamila untuk menandatangani surat tes DNA itu?
Kalau memang terbukti.
Kalau Eka itu emang anak Edo.
Keluarga Renaldi itu nggak akan menerima Eka dan Kamila lagi di rumah itu.
Fadil dan Kamila akan berpisah.
Dan ini merupakan penderitaan yang sangat berat untuk mereka.
Dan Edo akan bahagia.
Kamu kenapa sih, Do?
Kenapa sih kamu masih mempermasalahkan soal Kava?
Lihat diri kamu sendiri, Do.
Kenapa kamu bisa seperti ini?
Belum cukup semua ini, Edo.
Justru karena itu, Ma.
Begitu besar pengorbanan Edo untuk bayi ini.
Makanya Edo jadi seperti ini sekarang.
Pokoknya Mama nggak mau Fadil keluar dari tahanan.
Mama mau Fadil menanggung semua akibat dari kelakuannya.
Dan Mama nggak mau menerima surat yang nggak berguna itu.
Kalau dibarter dengan kebebasan Fadil.
Terserah Mama lah.
Kalau mama emang nggak setuju.
Artinya mama senang Edo kayak begini.
Mama senang kalau Edo rebutan Eka terus-terusan.
Dan mungkin lain kali kondisi Edo akan jauh lebih parah dari ini, Ma.
Jangan nyumpahin diri kamu sendiri dong, Do.
Makanya Mama jangan bikin Edo menderita.
Mama mestinya dukung Edo.
biarkan edo menderita
Biarkan Edo mendapatkan Eka.
Jangan tentang Edo.
Mama dukung kamu untuk mendapatkan Kafa.
Mama dukung kamu untuk mendapatkan Kafa.
Mau Eka, mau Kafa, terserah.
Pokoknya bukan Kamila, cuma Kafa.
Iya, cuma Kafa, tidak termasuk Kamila.
Karena Mama hanya mau Kava yang ada di dalam rumah kita.
Gimana sih, Ma?
Kalau bukan Kamila, siapa dong ibunya Eka?
Kalau memang Kafa itu jadi anak kamu, tapi Mama minta kamu menikah sama Indi.
Karena sampai kapan pun Mama nggak mau kamu mendapatkan Kamila.
Dan Indi bisa jadi ibunya Kava.
Ya kan, Indi ya?
Aku mau kok menjadi mamanya Kava.
Kamu terima kan permintaan Mama?
Dan Kamila dan Fadil menyesal karena udah buat Edo seperti ini.
Taufan udah pulang.
Mila, kamu pergi dari sini, Mila. Pergi kamu.
Pergi, Mila. Kamu nggak pantas tinggal di rumah ini.
Mama nggak bisa sekasar itu sama Kamila. Kasian Kamila, Ma.
Dia memang nggak pantas tinggal di rumah ini karena dia sudah berbohong sama kita semua.
Kamu membalas kebaikan saya dengan kebohongan.
Kamu ini benar-benar udah keterlaluan, Mila.
Kenapa Mama marahin Kamila seperti ini,
Kamu sudah bisa berdiri, Tovan.
Taufan, Kamila itu jahat, Taufan.
Selama ini dia udah bohongin Mama.
Ternyata Kava itu bukan anaknya Fadil, tapi anaknya Edo.
Mama udah tahu, Ma.
Iya, Mama udah tahu semuanya.
Kamu perempuan jahat, sekarang juga kamu pergi dari sini.
Tante, tolong jangan usir Kamila, Tante.
Tega-teganya kamu, Mila.
Tega-teganya kamu membohongi saya, Mila.
Saya sadar apa yang terjadi di rumah ini semua gara-gara kamu, Mila.
Gara-gara kamu tinggal di sini.
Jadi Edo datang dan membuat masalah di rumah ini.
Dan gara-gara kamu tinggal di sini, Mila.
Kita semua kenal dengan keluarganya Pak Haris.
Lalu kita bermasalah dengan keluarganya Pak Haris.
semua musibah yang di rumah
Musibah yang di rumah ini terjadi gara-gara kamu, Mila.
Dasar kamu perempuan jahat kamu, Mila.
Sekarang kamu pergi.
Saya nggak mau lagi lihat muka kamu di depan saya.
Ma, Mama nggak bisa mengusir Kamila begitu aja, Ma.
Kalau Mama mengusir Kamila, Kamila mau tinggal di mana, Ma?
Mama nggak peduli.
Dia mau tinggal di mana itu bukan urusan Mama.
Dia nggak pantas tinggal lagi di rumah ini.
Jahat kamu, Lila.
Sebaiknya kamu tinggal aja sama Edo.
Kamu cocok tinggal berdua dengan dia karena kamu dua-duanya sama-sama jahat.
Tapi Mila nggak bisa pergi karena Mila sangat mencintai Kak Fadil.
Dan Mila nggak mungkin meninggalkan Kak Fadil, Tante.
Kalau kamu cinta sama Fadil, Mila, kamu nggak tega berbuat kebohongan yang sebesar ini, Mila.
Kamu gak akan berbohong.
Ini namanya bukan cinta, kamu memanfaatkan Fadil.
Jadi sekarang juga, Mila.
Juga kamu pergi dari sini, Mila.
Dan lupakan pernikahan kamu dengan Fadil.
Tunggu apa lagi?
Sekarang kamu pergi dari sini, Mila.
Kamu, Mila.
Kalau memang Tante mau Kamila pergi, Kamila akan pergi.
Kamila juga mau bawa Kava, Tante.
Saya suruh kamu pergi sendiri dan tidak bersama Kafa.
Tapi Tante, Kava itu anak Kamila, Tante.
Enggak, Mila. Kava tidak butuh ibu penipu seperti kamu, Mila.
Jadi sekarang juga kamu pergi dari sini, Mila. Pergi, pergi, Mila.
Saya bilang pergi, kamu pergi, Mila. Pergi, Mila, pergi.
Kamu kenapa jangan bergerak dulu?
Apa yang terjadi, Bu?
Kamu jangan banyak bergerak ya.
Kamu tuh sekarang masih di rumah sakit Amerika.
Kamu baru aja selesai operasi.
Operasi transplantasi ginjal kamu sudah dilakukan.
Dan alhamdulillah operasinya berhasil.
Ternyata ginjal kamu sama Haris sangat cocok.
Terima kasih ya, Van.
Kamu itu malaikat penolong kita semua.
Makasih ya.
Kalau gitu, kapan saya bisa pulang, Bu?
Kira-kira 1 minggu atau 2 minggu.
Enggak, enggak bisa.
Saya harus pulang sekarang, Bu.
Kamu jangan nekat begini dong.
Perasaan saya benar-benar nggak enak.
Van, tapi belum bisa.
Kamu itu baru aja operasi.
Dan jahitan kamu tuh belum kering.
Kalau kamu paksakan pulang besok,
Yang ada bisa membahayakan diri kamu.
Minimal tunggulah satu minggu lagi.
Bularas. Ya. Bularas sudah dapat kabar dari Kamila.
Udah.
seperti kata guru allah
sahabat versus pengenehan
Effendi, semua keadaannya baik-baik.
Nggak ada masalah apa-apa. Begitu ya? Iya, kamu tenang aja ya.
Ada masalah, pasti mereka.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku benar-benar bingung.
Keputusan apa yang harus aku ambil ya Allah?
Mila, kamu jangan sampai melakukan kesalahan.
Kamu nggak boleh mengambil keputusan sendiri.
Kamu harus mengambil keputusan bersama dengan Fadil.
Dan apa pun keputusan itu, jangan sampai merugikan kalian berdua.